Protokol baru bagi sarana transportasi umum moda raya terpadu MRT.
Sudah disiapkan guna menghadapi kondisi new normal.
Protokol ini akan diterapkan mulai bulan Juni nanti.
Protokol yang disiapkan adalah penggunaan masker bagi para penumpang.
Pengecekan suhu tubuh, hingga marka jaga jarak.
Selain itu, pihak MRT juga meminta kerjasama dengan sejumlah kantor.
Yang beroperasi di kawasan pusat untuk melakukan kebijakan yang fleksibel.
Terhadap jam masuk karyawan guna menghindari penumpukan pada peak hour.
Kemungkinan nanti saat new normal akan bertambah menjadi 68 orang.
Tapi nanti akan tegas markanya untuk 8 orang tambahan ini berdirinya di mana.
Jadi tetap sebetulnya kan kapasitas.
MRT Jakarta ini 300 orang.
Jadi ini masih cukup rendah sebetulnya.
Mereka harus tetap berjarak.
Itu yang menjadi alasannya kenapa kami membatasi jumlah penumpang.